Inisiasi hati sendiri.
Hidup Nikita Mirzani! Tidak ada kegiatan berkerumun, bergerombol. Bapak-bapak, ibu-ibu.
Dengan membawa pengeras suara, sejumlah personil kepolisian Polsek Menteng bersama Korps Brimob Polri.
Membubarkan kerumunan tersebut.
Sejumlah orang yang menolak untuk dibubarkan nyaris terlibat kericuhan dengan petugas.
Bahkan mereka sempat terlibat adu mulut dengan polisi.
Tugas melarang kegiatan itu karena Jakarta masih dalam masa PSBB transisi.
Silakan, silakan, silakan. Nggak bisa, Bapak punya hak. Tidak di sini. Silakan cari tempat lain. Kalau di bandara kenapa Bapak diam? Ya, sana. Tidak di sini. Gimana sih? Enggak, saya persuasif. Kami ngasih tahu itu. Bapak dari tadi udah persuasif, Pak. Bapak jangan kasar. Ya udah, silakan Bapak tinggalkan, kembali ke kediaman masing-masing. Bapak jangan kasar. Ya, silakan, silakan. Tidak ada kegiatan di sini. Kalau kami, Bapak malah kami melarang kami. Bukan, Bu, silakan kembali ke kediaman masing-masing. Kita nggak akan anarkis, tapi kita dilarang.
Kita warga, kita berhak, Jakarta milik kita.
Jakarta milik warga yang sah, yang domisili mempunyai KTP.
Tetapi kenapa di bandara ribuan orang yang merusak dibiarkan?
Ke mana keadilan? Di mana?
Apakah aparat takut melawan mereka FPI?
Kalau mereka boleh, FPI boleh merusak, kita juga boleh di sini.
Kita tidak akan anarkis.
Mereka boleh jaga, boleh lihat.